Pa, Papa pikir Zaira masih kecil apa?
Sampai dibeliin perlengkapan kayak gini.
Zaira jadi ingat waktu dulu, Pa.
Waktu Zahira mau masuk SD.
Papa yang nyiapin semua perlengkapan Zahira.
Lo tahu, itu semua gara-gara lo.
Gue udah ingetin lu.
Lu tetap maksa kan, ya udah rasain lu.
Yaudah, mendingan lu sekarang pergi dari sini.
Eh, apa hak lo ngelarang gue deketin Amira?
Dan lo bukannya harusnya terima kasih sama gue.
Kalau misalnya gue sama Amira.
Lo bisa deketin Zahira kan?
Eh, gue gak perlu lu bukain kesempatan buat gue sama Zaira ya.
Bukannya lo harusnya terima kasih?
Karena lo bisa dapetin Zahira.
Eh, gue gak perlu bantuan lu.
Kenapa nggak perlu?
Semua cowok tuh mau loh.
Ngedapetin cewek yang dia suka.
Pantesan aja Zahira nggak mau sama lo.
Lu jangan sok tau lu.
Siapa bilang gue akan seneng kalau lu jadian sama Mira?
Gue sama sekali nggak seneng kalau lu jadian sama Amira.
Masih bohong aja.
Lo kan suka sama Zahira.
Takut nggak bisa ngebahagiain.
Dia. Iya.
Enggak, lu salah.
Kalau gue salah, terus apa dong yang benar?
Ya karena gue mau Amira buat gue.
Lu kan tahu Amira suka sama gue.
Dan lu juga tahu gue emang gak pantas buat Non Zahira.
Ya emang dulu.
Gue sempat suka sama.
Gue udah terima bahwa gue emang gak pantas buat dia dan perasaan gue emang gak terbalas.
Ya sekarang gue suka sama Mira.
Gue buka hati gue buat Amira.
Amira nggak ada duanya.
Dia orangnya baik.
Dia orangnya cantik.
Dia orangnya.
Orangnya sempurna.
Gue nggak bego, Ki.
Seorang sesempurna dia gue sia-siain.
Kenapa lu jadi gila dengar kata-kata gue?
Tapi yang jelas,
Gue gak percaya.
Gue sama sekali nggak percaya.
Sampai berbusa lu, gue gak akan percaya omongan lo tadi.
Papa pikir Zaira masih kecil apa?
Sampai dibeliin perlengkapan kayak gini.
Zaira jadi ingat waktu dulu, Pa.
Waktu Zahira mau masuk SD.
Papa yang nyiapin semua perlengkapan Zahira.
Sekarang ini Zaira udah kuliah.
Ya walaupun semester baru,
Tapi kan bukan berarti.
Zaira harus dibeliin perlengkapan baru juga kan, Pak?
Papa tahu kamu sudah besar, sudah kuliah dan.
Sudah bisa mengatur, mengurus barang-barang kamu sendiri.
Tapi sebenarnya ini semua.
Bukan untuk kamu, Zaira.
Amira itu kan.
Belum pernah merasakan yang namanya kuliah.
Dia datang dari keluarga miskin, tidak berpendidikan.
Pasti dia nggak tahu bagaimana caranya kuliah.
Makanya Papa suruh orang untuk siapkan ini semua.
Zaira kan gak suka warna.
Apalagi ada kotak.
Ada kotak makannya lagi.
Ya, Papa tahu sendiri kan selera Zahira kayak gimana.
Jadi ini semuanya jelek?
ini warnanya nggak bagus ya
Kamu kan perempuan.
Mas, ada apa ini?
Apa benar tadi aku dengar?
Mas siapin semua ini untuk Amira.
Kok aneh ya?
Apanya yang aneh?
Bukannya kamu malah senang kalau dia bisa kuliah?
Kan selama ini kamu yang memperhatikan.
Yang membela dia.
Iya benar, Mas.
Bukannya ini terlalu berlebihan, Mas?
Segini sih belum berlebihan.
Nggak tahu deh nanti.
Sudah membuat anak mantan pacar kamu.
Diterima di rumah ini.
Apa sih maksud Kak Lena?
Kamu tahulah maksudnya.
Ingin rasanya saya ini menampar kamu.
Tapi saya sudah capek.
Lebih baik kamu sekarang itu tutup mulut kamu saja.
Bukan hanya sekedar menampar kamu.
Kamu saya akan usir dari rumah ini.
Tidak membuat kamu menyesal seumur hidup kamu.
Sendiri kan? Kamu tuh perempuan yang
Keterlaluan, sangat keterlaluan.
Amira sangat berlebihan.
Kalau kamu nggak bisa sadar, tuh.
Suruh anak kamu sadarin kamu.
Zaira, sadarin tuh mama kamu.
Biar dia melek.
Cepat kamu siap-siap berangkat kuliah ya.
Iya, Pak, baik.
Ini perlengkapannya untuk kamu.
Bapak kok masih di sini?
Pak, ini kan hari pertama saya kerja.
Kamu tidak usah nyupirin saya.
Lagi pula kamu baru sembuh.
Nanti nyawa saya malah melayang lagi kamu yang setirin.
Nanti terlambat kuliah, ya.
Pak Prabu udah daftarin aku kuliah di kampus.
Sekarang dia juga nganterin aku.
Kenapa ya Pak Prabu udah baik banget sama aku?
Kamu kenapa bengong begitu, Amira?
Ini hari pertama kamu masuk kuliah.
Seharusnya kamu senang.
Nanti kamu jangan lupa makan ya.
Itu saya sudah siapkan kotak makanannya di dalam tas kamu.
Kalau kamu nggak ada yang ngerti,
Kamu bisa tanya-tanya sama Arman.
Bapak kenapa sih baik banget sama saya?